Johnny Lim menjadi contoh bahwa etnis tak menghalanginya untuk mengabdi kepada tanah air.
Veteran Korps Komando atau KKO yang kini dikenal sebagai marinir itu hidup dari satu pertempuran ke pertempuran lainnya, termasuk operasi Ganyang Malaysia atau Dwikora.
Namanya Johnny Lim atau Lim Hong Sui.
Jangan kamu bawa saya. Ya sudah, saya bilang, saya akan gendong, tapi dia bilang nggak usah. Ingat, kita.
Ingat kita pasukan khusus itu, ya. Jangan bawa saya. Silakan tembak, ambil pistol saya.
Saya ambil. Ya sudah, saya hormat. Tembak, biar tinggal.
Johnny Lim. Saya dari veteran marinir dari Kesatuan Taifib.
Saya keturunan Tionghoa, tapi tumpah darah saya Indonesia.
Peristiwa itu terjadi setelah pidato Soekarno pada 17 Agustus 1965.
Operasi Dwikora atau Ganyang Malaysia menjadi palagan terberat dalam hidup pria kelahiran Bandung 83 tahun silam.
Namanya diganti menjadi Tan Sing Kwan.
Dia sempat diragukan karena keturunan Tionghoa.
Siapa yang berani di sana?
Wah, dari mana kamu?
Kamu orang Tionghoa ya?
Kenapa masuk tentara?
Saya mau berbakti kepada negara.
Johnny ditangkap pasukan Inggris yang mendukung Malaysia.
Dia mengaku disiksa habis-habisan.
Terus pensil dimasukin ke sini.
Hanya segelintir dari 25 pasukan khusus yang selamat.
Ia sempat kecewa lantaran identitasnya terbongkar dalam operasi.
Sejak saat itu, Johnny Lim dianggap gugur dalam perang.
Awak ni askar bukan.
Kita bilang bukan, Kekeo bukan.
Kipam, bukan, saya bukan kayak bukan Kipam.
Asgar Parwington bukan, Menpor bukan.
Saya tetap bertahan. Oke lah kalau gitu.
Terus dia panggil sekretarisnya perempuan, ada map.
Betul lancing betul.
Nama lima ucu tipam.
Waduh. Saya habis.
Saya tetap berjuang demi negara ya.
Tapi saya ya agak kecewa juga ya.
Berarti dokumen saya ketahuan.
Korban sudah banyak.
Satu dari empat KKO keturunan Tionghoa. Ada nama lain, Lee Giok Cheng, Wong Akin, dan
Tan Bun Sin. Suami Jenny Nani itu.
Total menghabiskan 4,5 tahun bertempur dan di penjara Inggris selama.
Operasi Dwikora. Disiksa sampai terserang malaria pun ia jalani.
Jalani. Selama
Berdinas, Joni terlibat.
Berbagai operasi militer dari Aceh, Padang, Makassar, sampai Papua dan Timor Timur. Berulang.
Kali ditembak, Joni berhasil selamat. Satu peluru masih bersarang di tubuhnya. Baginya,
Indonesia menjadi tumpah darahnya meski dia berasal dari etnis Tionghoa. Miftah Farid, Surabaya.